Saya masih bersama dengan Mbak Dewi Savitri.
Dan juga Mas Nugi.
Kita sekarang ke isu soal.
Kekerasan seksual ini.
Mbak Dewi dan juga Mas Nugi yang terjadi.
Berangkat dari kasus yang
Cukup menyedot perhatian publik.
Sitkia di Jombang.
Tersangkanya MSAT akhirnya.
Ditahan dan akan segera disidang.
Setelah proses yang cukup panjang.
Kepolisian yang cukup besar dan ada upaya.
Perlawanan. Mbak Dewi Savitri, apa yang
Menjadi catatan kita ya Mbak Dewi.
Di pesantren ini yang kemudian.
Juga kita lihat ada upaya perlawanan dari internal.
Dan meskipun berhasil tapi.
Pihak kepolisian cukup membutuhkan.
Waktu untuk bisa menahan.
Memantau kasus ini cukup lama ya.
CNN Indonesia juga.
Melakukan liputan investigasi.
kasus ini karena kita memandang.
Kekerasan seksual di mana pun.
Itu menjadi concern kita semua gitu ya.
Nah, lebih-lebih lagi.
Dalam kasus ini, di mana.
Adalah orang yang sangat kuat.
Posisinya luar biasa di.
Mendapat dukungan yang sangat luar biasa.
Dalam lingkup pesantren, sementara.
Korbannya adalah santri-santri perempuan.
Mereka menerima intimidasi.
Mereka menerima ancaman.
Rumah didatangi kelompok orang.
Pendukung terdakwa dan seterusnya.
sejak awal tahun dua ribu delapan belas
2018 waktu kita mendengar kasus ini,
Kita sudah.
Ini khususnya seberapa.
Kemudian kita juga.
Menerjunkan tim yang paling dekat dari.
Surabaya pada waktu itu untuk melakukan.
Investigasi sebenarnya seperti apa sih.
Dan yang membuat kita sangat.
Risau adalah terutama pada waktu itu ya.
Dalam 2-3 tahun terakhir ini adalah.
Bagaimana kasus yang begitu.
Nampak gitu ya, ada laporan, ada.
Ada pelapor, ada saksi, ada korban, dan seterusnya.
Itu mengalami kemandekan yang sangat lama.
Di Jombang dia sempat dihentikan.
Kemudian dibuka lagi dibawa ke Surabaya.
Tapi juga kemudian juga berhenti lama gitu ya.
Meskipun tidak dinyatakan berhenti.
Dan baru kemudian pada beberapa hari yang lalu.
Ini terdakwanya bisa ditangkap.
Buat kita yang paling

Aparat kenapa membiarkan kasus ini begitu lama?

Membiarkan korban mencari keadilan.
Dan menunggu dalam ketidakpastian begitu lama.
Ini bagaimanapun besarnya.
Pengaruh si terdakwa ini.
Dalam kasus ini.
Ada korban yang menuntut keadilan.
Dan itu yang kita ingin dorong.
Dengan cara cara yang sudah jelas.
Aturan dan undang-undang.
Mas Nugi, ini peristiwa.
cukup luas dan cukup luas
Cukup lamanya.
Kemandekan ya.
Tadi bahasanya Mbak Dewi Savitri.
Proses hukum terhadap MSHT ini.
Sampai kemudian ditangkap.
Ini menunjukkan apa sebetulnya?
Apakah ini karena kemudian
Pengaruh relasi kuasa.
Dalam hal ini pemilik pesantren kah?
Atau ada faktor yang lain?
Sehingga ini penting untuk kita.
Suarakan bersama agar.
Tidak terjadi lagi peristiwa peristiwa.
Terkait dengan relasi kuasa.
Bisa saja terkait dengan persoalan ini ya.
Tapi tentu kita membutuhkan.
Penyelidikan yang independen.
Dari otoritas tertentu.
Misalnya untuk mengecek apakah benar.
Pemandekan itu terkait dengan persoalan.
Atau ada persoalan lain di internal kepolisian.
Tapi saya kira yang paling penting juga adalah.
Muncul di permukaan.
Terkait dengan kasus kekerasan seksual ini.
Persoalan kekerasan seksual di lembaga.
Pendidikan khususnya terkait dengan.
Islam itu menjadi hambatan.
Anak Indonesia itu.
Dalam salah satu survei mengatakan bahwa.
Dari 18 kasus.
Yang mereka teliti, mereka survei.
Dengan lembaga pendidikan yang ada di bawah.
Ini persoalan yang sangat penting ketika.
Terkait dengan lembaga pendidikan.
Tapi kemudian di bawah Kementerian Agama.
Masalah ini akan menjadi jauh lebih.
Kompleks karena dengan posisi posisi.
Kultural tertentu ya.
Kemudian tokoh agama.
Dan macam-macam itu menjadi hambatan.
Dan kita itu tentu tidak kita harapkan.
di dalam kemampuan yang lainnya

Ini seperti.
Fenomena gunung es saja menurut Anda.
Pernyataan dari Menteri Agama.
Dia mengatakan bahwa ketika
Terjadi kasus sebelum ini.
Yaitu kasus pencabulan santriwati.
Di Bandung yang mengatakan.
Ada tiga hal yang harus dilakukan Kementerian.
Agama. Pertama ada saya ingat waktu itu.
Adalah melakukan investigasi.
Nah, kita justru ingin pertanyakan.
Seberapa besar sekarang investigasi.
Atau seberapa apa sih hasil dari investigasi.
Yang dilakukan oleh Kementerian Agama selama ini.
Artinya mereka sudah punya waktu.
Untuk melakukan investigasi kasus-kasus.
Kekerasan seksual di lembaga pendidikan keagamaan.
Kementerian Agama penting untuk menunjukkan.
Kepada publik hasil dari.
Diduga kekerasan seksual.
Yang ada di bawah lembaga Kementerian Agama.
Tambahan dari Mbak Dewi seperti apa?
Ini Kementerian Agama yang juga perlu didorong untuk.
Atau mungkin juga melihat kembali.
Asas-asas pendirian sebuah pondok pesantren.
Yang pernah.
Kita lakukan di
sebelumnya kita pernah menghitung ya

puluhan ribu kasus kasus yang muncul di pondok pesantren

Di seluruh Indonesia ini ada puluhan ribu pondok pesantren. Sementara
awal.
Awaknya Kementerian Agama.
Itu jauh di bawah itu.
Kalau semua ngurusin pesantren.
Saja itu awaknya tidak akan cukup gitu.
Begitu salah satu kesimpulannya.
Artinya apa? Artinya bahwa.
Pengawasan yang memadai.
Kepada semua pesantren.
Dia rentan muncul kasus-kasus.
Semacam ini itu.
Diperlukan sumber daya dan
Sistem yang sangat baik.
Jadi pada titik ini.
Sudah kelihatan bahwa.
Upaya untuk mengawasi.
Itu baru muncul ketika
Sudah ada laporan kejadian seperti ini.
Kalau Mas Yuki tadi menyebut.
Kasus Bandung ya, yang kejadian.
Di Cibiru. Itu.
Sebenarnya sudah pernah di.
Sudah pernah dibicarakan, sudah pernah.
Tetapi kemudian toh jalan terus.
Dalam kasus di Jombang ini.

Baru kemudian kemarin.
Meledak dan kemudian Kementerian Agama.
Memutuskan untuk campur tangan.
Dengan cara mencabut.
Izin penyelenggaraan pendidikan.
Di pesantren tersebut.
Persoalan pencabutan itu persoalan berbeda.
Tetapi ternyata kita baru tahu bahwa loh.
Kok ternyata Kementerian Agama bisa ya?
Tindakan intervensi gitu untuk mendorong.
Upaya-upaya penegakan hukum itu bisa.
Bisa berjalan. Ke mana Kementerian Agama?
Selama ini dalam kasus-kasus semacam ini.
Ini agak mirip dengan apa yang terjadi.
Dengan ACT, Lembaga Pengumpulan.
Donasi publik dengan.
Peran Kementerian Sosial tadi.
Jadi persoalan di kita adalah.
Muncul dulu kasusnya besar.
Itu baru kemudian.
Menjadi pusat perhatian. Ini.
Mekanisme seperti ini yang kelihatannya mesti dibalik gitu.
Jadi bagaimana bentuk
Saya ikut mendukung.
Mas Nugi tadi, gimana kita menagih?
Kementerian Agama supaya.
Mana janjinya yang bulan Desember itu?
Sudah sampai di mana laporannya.
Apa yang bisa kita ambil dari situ dan kemudian.
Tindakan-tindakan korektif seperti apa yang bisa.
Diambil untuk menghindarkan terjadinya.
Atau kasus-kasus Bandung yang lain. Oke.
Oke, baik. Catatan tersendiri dari
Dari kita artinya ya, Mas Nugi.
Dan juga Mbak Dewi Savitri terhadap.
Kementerian Agama dari kasus.
Yang terjadi di pesantren Sidkiah.
Jombang, bahwa kemudian ini sudah
Dicabut izinnya, Mas Nugi.
Sudah cukup atau
Tentu tidak berhenti sampai di sana.
Ya, saya kira pencabutan itu menjadi.
Salah satu apa namanya treatment.
Yang dilakukan oleh Kementerian Agama.
Tapi saya kira yang penting juga memang.
Proses ini harus sampai ke pengadilan.
Kasus-kasus yang serupa.
Selain pidana penjara.
Kalau nggak salah LPSK.
Lembaga Pelindungan Saksi dan Korban itu selalu mengusulkan.
Ada restitusi, artinya ada.
Untuk mengganti rugi terhadap.
Menjadi korban pelecehan seksual dari.
Proses pengadilan adalah menjadi proses yang
Paling baik ketika ada kasus-kasus.
Pelecehan seksual seperti ini.
Oke, proses pengadilan kita dorong bersama.
Tapi Mbak Dewi Savitri yang juga perlu kita berikan perhatian adalah bagaimana.
Para korban ya.
Mbak Dewi yang selama ini.
Mereka sudah berupaya.
Cukup lama waktunya.
Jumlah yang cukup banyak para santriwati katakanlah.
Dan sekarang baru kemudian diproses ini yang kasus Jombang.
Belum kemudian kasus-kasus yang lain.
Ini juga perlu kita beri perhatian bersama bagaimana.
Upaya pendampingan atau seperti apa, Mbak Desaf?
Yang saat ini belum banyak.
Dibicarakan adalah kalau kita lihat ya kemarin.
Upaya perlawanan terhadap penangkapan.
Terdakwanya saja begitu kerasnya ya.
Dan ini yang maju adalah polisi dalam.
Jumlah yang cukup lumayan.
Besarnya gitu ya.
Nah, kita bisa bayangkan bagaimana perasaan para
Para korban yang melaporkan.
Yang nantinya akan diminta.
Untuk bersaksi di
Kita belum mendengar.
Banyak tentang ini.
Tetapi mudah-mudahan itu adalah.
Indikasi bahwa posisi mereka.
Sekarang dalam posisi yang aman.
Mereka dilindungi oleh LPSK.
Atau pihak mana pun.
Karena pada waktu kita hubungi.
Beberapa tahun lalu dalam liputan kita.
Mereka mengalami intimidasi.
Yang cukup luar biasa.
Rumah didatangi oleh kelompok.
Kemudian barang dirusak.
Pengacaranya dicegat di jalan.
Biaya dan seterusnya.
Jadi ada indikasi-indikasi semacam itu.
Salah satu bentuk perlindungan.
Yang paling baik terhadap korban adalah.
Pertama, memastikan bahwa prosesnya jalan terus.
Terdakwa yang diproses.
Tetapi juga pihak-pihak yang melakukan.
Jadi apakah dari dalam pesantren?
Apakah dari luar pesantren?
Itu semua harus mendapatkan.
Proses hukum yang.
Yang sesuai dengan aturan undang-undang.
Sehingga jelas bahwa.
Yang terjadi sekarang adalah.
Ada perubahan yang nyata.
Ada keberpihakan terhadap korban.
Selain perlindungan dari LPSK.
Saya kira ini adalah jaminan yang paling.
Yang paling meyakinkan yang bisa disampaikan.
Untuk mengekspresikan bahwa kami bersama dengan.
Kita bersama dengan korban.
Jadi sekali lagi dari kasus.
Yang terjadi di Jombang.
Dan mungkin juga rentetan peristiwa yang sama.
Di tempat-tempat yang lain.
Yang perlu didorong adalah.
Bagaimana peran Kementerian Agama.
Dalam melakukan pengawasan.
Dan juga kita.
Yang juga perlu dilakukan agar.
Peristiwa yang sama tidak terulang.
Karena yang kemudian dikhawatirkan.
Adalah menjadi fenomena gunung es.
Yang baru muncul belakangan.
Tapi kita punya perhatian yang sangat besar.
Terhadap kasus kekerasan.
dan kekerasan seksual di sekolah agama ini
Terima kasih banyak Mbak Dewi Savitri.
Terima kasih banyak Mas Anugrah Pratama.
Mas Nugi sudah bergabung dalam diskusi editorial.
Pada malam hari ini.